Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Jarang tampil di depan kamera.
Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Menembang lagu Jawa saat berkunjung ke Sidoarjo, Jawa Timur.
Sayang ya, masih malu-malu.
Tapi inilah aksi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Bersama istri Wakil Presiden Mufidah Yusuf Kala.
Saat menembang lagu Jawa berjudul Gugur Gunung.
Tembang ini dilantunkan bersama grup karawitan Dita Delta Digdaya.
Asuhan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Acara ini digelar di Pendopo Delta Wibawa Kabupaten Sidoarjo.
Di sela-sela kunjungan Ibu Negara dan istri Menteri Kabinet Kerja.
Iriana juga menyempatkan diri untuk melihat hasil kerajinan usaha kecil.
Dan Menengah Kabupaten Sidoarjo.
Oke, next harus berani pegang mic sendiri ya Bu Iriana ya.
Supaya kedengeran suaranya.